Selamat malam, Kepolisian Daerah Sumatera Utara dan pemerintah Kota Medan menertibkan terminal liar.
Dan memfungsikan kembali terminal Amplas yang sudah 2 tahun tidak berfungsi dengan baik.
Penertiban ini diharapkan dapat mengurangi kemacetan lalu lintas di Medan.
Ratusan petugas gabungan kepolisian, Dinas Perhubungan dan Satuan Polisi Pamong Praja Kota Medan.
Menertibkan kendaraan dan pedagang kaki lima di Terminal Amplas, Medan, Senin.
Perbaikan sarana dan prasarana terminal juga dilakukan pemerintah Kota Medan.
Pemkot Medan akan memfungsikan kembali terminal untuk parkir bus angkutan umum.
Bus-bus yang selama ini mencari penumpang di pinggir jalan dan menyebabkan lalu lintas macet.
Akan dipindahkan ke dalam terminal.
Pemerintah sudah menyiapkan fasilitas terminal tapi tidak dioptimalkan penggunaannya.
Jadi kita dorong pemerintah daerah untuk memanfaatkan terminal yang sudah ada.
Dengan harapan bisa mengurangi tingkat kemacetan yang ada di wilayah Kota Medan.
Menurut Dinas Perhubungan Kota Medan, Terminal Amplas sudah 2 tahun tidak difungsikan dengan baik.
Hal ini disebabkan belum tuntasnya serah terima terminal.
Yang kewenangan pengelolaannya berada pada Kementerian Perhubungan.
Selaku pelaksana di sini kita supaya mungkin untuk memfungsikan terminal.
Jadi memang ada beberapa hal yang kita benahi, mungkin tadi yang kita saksikan bersama.
Bagaimana kita menertibkan pedagang-pedagang yang tidak pada tempatnya.
Ini nanti akan kita tempatkan pada tempat yang sebagaimana mestinya sehingga timbul kerapian di terminal.
Kemudian ada beberapa lokasi terminal yang mengalami kerusakan.
Seperti aspal, sekarang juga dari Dinas Pekerjaan Umum sudah bekerjasama dengan kita melakukan perbaikan.
Kemudian tadi dari Dinas Pertamanan dan Kebersihan sudah hadir.
Bagaimana nanti akan membenahi masalah penerangan di terminal.
Sehingga mungkin nanti pada saat malam hari sudah terang.
Sehingga tidak ada rasa ketakutan masyarakat untuk memasuki terminal.
Penertiban akan terus dilakukan sampai Terminal Amplas berfungsi kembali.
Dan bus-bus tidak lagi mencari penumpang di pinggir jalan.
Agus Supratman, Medan.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesia Prime News akan kembali setelah jeda berikut ini.
Saya Prasida Puspa, terima kasih. Sampai jumpa.